Sudah hampir 8 bulan mendiang Nofriansyah Yosua Hutabarat.
Anak pasangan Samuel Hutabarat, Rosti Simanjuntak, pergi selamanya.
Kepergian Yosua meninggalkan kenangan bagi keluarga yang amat membekas di lubuk hati.
Pasalnya anak kedua dari empat bersaudara itu meninggal mengenaskan, penuh luka tembak.
Sambil melihat foto masa kecil Yosua atau biasa disapa Abang.
Sang ibu Rosti Simanjuntak terlihat haru.
Sedari kecil, Abang berkepribadian baik. Ia juga jujur, penurut, dan rajin belajar.
Yosua pun ikut prihatin, rela ke ladang membantu ekonomi keluarga.
Menjadi pelayan peribadatan di gereja.
Serta menjadi seorang polisi membuat Rosti bangga terhadap cita-cita mulia Abang.
Jelang kematiannya, Yosua belum sempat menggapai harapannya.
Menjadi perwira polisi, menikah.
Dan tinggal bersama mengisi hari tua sang bunda.
Hati Rosi hanyut dalam kerinduan bersua Yosua.
Yang saat ini hanya bisa dirasakan dalam mimpi.
Rosti hanya pasrah sambil berdoa.
Semoga hakim memberikan hukuman seberatnya bagi para terdakwa.
Sebagai obat rasa kehilangan anaknya.
Dia memang dua cita-citanya ini kemarin tuh. Dia mau jadi pelayan, jadi hamba Tuhan, dan kepolisian. Kata dia, kalau aku nanti lulus di kepolisian, tetap aku jadi.

Kepolisian. Ini.
Sudah lama, kira-kira masih terasa kira-kira rindu dengan suaranya atau apa?
Memang itulah mungkin Tuhan juga selalu dikirim mungkin roh dia bagaimana.
Walaupun dia sudah lain tempat, dia selalu ada.
Selalu di dekat saya, terasa.
Apa dalam mimpi?
dalam mimpi dia juga sering datang

Di dalam saya termenung juga.
Ayah Yosua, Samuel Hutabarat, mengaku syok.
Namun dipendamnya agar keluarga dapat tabah.
Pasalnya ia yang kali pertama melihat kondisi mengenaskan jasad Yosua.
Kejadian yang tak pernah terlupakan sampai kapan pun.
Nggak bisa saya lupakan.
Saya lihat sendiri.
Sudah saya buka, saya sendiri buka peti jenazah itu ya.
Sesudah mau memasukkan tambahan formalin.
Baru nampaklah luka-luka itu lagi semua.
Apalagi sudah diotopsi ulang.
Di mana nurani orang yang menembak ini?
Kok setega inilah orang ini.
Hanya foto ataupun cerita indah masa lalu.
Menjadi obat kerinduan kedua orang tua Yosua.
Hakim menjatuhkan vonis terberat bagi para terdakwa.
Sehingga dapat sedikit mengurangi beban sakit di hati kedua orang tua Yosua.
Sungai Bahar, Muaro Jambi.